Ratusan permukiman warga yang berada di kawasan Kampung Arus Cawang, Jakarta Timur.
Kembali terendam banjir setinggi hampir 1 meter pada Minggu pagi.
Akibatnya sejumlah warga terpaksa menggunakan rakit agar dapat beraktivitas keluar rumah.
Banjir kiriman kembali melanda kawasan ibu kota.
Kali ini ratusan permukiman warga yang berada di kawasan Kampung Arus Cawang, Jakarta Timur.
Kembali terendam banjir setinggi hampir 1 meter pada Minggu pagi.
Akibatnya, aktivitas warga terganggu.
Bahkan sejumlah warga terpaksa menggunakan rakit agar dapat beraktivitas di luar rumah.
Menurut salah seorang warga, banjir terjadi akibat air kiriman dari kawasan hulu Sungai Ciliwung.
Meski dilanda banjir, sejumlah warga mengaku masih enggan mengungsi dan memilih bertahan di rumah mereka.
Penyebabnya apa sih, Bu? Ya, katanya di Bogor hujan terus. Hujan terus ya. Dibilang. Aku.
Kan nanya sama pegawai itu, oh di Bogor setiap hari hujan Bu, jadi nggak bisa dicuci, dibilang gitu. Katanya jam 12 ada tadi, ya semalam jam 12 ngasih tahu kalau saya.
Sementara itu, Ketua RW 2 Cawang mengatakan sedikitnya 3 RT yang berada di kawasan RW 2 ikut terendam banjir.
Sekarang ini sekitar 60, 60, 50 lah.
Untuk yang paling dalam sendiri, Pak?
Yang paling tengah-tengah bisa 70 paling.
Bisa 70 ya, Pak.
Pak, untuk di wilayah Bapak sendiri, Pak, ada berapa RT, Pak, yang terdampak banjir, Pak?
Kalau di wilayah saya semua ada 3 RT sekarang ini.
RT berapa aja?
Warga berharap Pemprov DKI Jakarta dapat menanggulangi masalah banjir yang kerap melanda permukiman mereka.
Sehingga kejadian serupa bisa ditangani dan tidak merugikan warga.
Rizky Ikhtiar Yahya, Jakarta.